Kalau Ikoh maunya begitu.
Itu biar ada orang yang mengurusi Debbie.
Ya kamu tinggal cari orang saja.
Debbie itu mah saya yang urus, Kum.
Dan dia kan sehat, paling sehat se-Ciraos ini.
Perhiasannya juga banyak, bajunya juga mahal-mahal.
Kan kamu juga tahu.
Lagi yang lebih penting.
Akang teh tetap jadi kepala rumah tangga.
Yang mencari nafkah.
kan?
Febri mah paling sakit biasa, Doi.
Palingan gue kangen sama ibunya, kayak nggak ngerti aja.
Iya, Ceng. Saya juga udah ngomong begitu sama si.
Doi, Ceng, beli soto mie malam-malam begini di mana ya?
Palingan nih kalau yang masih buka di Bogor, Kum. Cinangneng, Kum, Cinangneng.
Jauh bener Cinangneng.
Malam-malam begini pengen sotomi.
Udah kayak orang ngidam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Ceng.
Maksudnya alhamdulillah apa, Doi?
Pagi mual, siang ngidam, berarti si Febri hamil.
Berarti kamu udah jadi kakek.
Selamat, selamat, Kum.
Hati dengan sungut kamu nya, Doi.
Si Febri itu masih kecil.
Tidak mungkin hamil.
Si Febri perempuan.
Kum, kum, udah kum.
Kum, lepasin, kum. Lepasin, kum.
Udah.
Ini teman sendiri, teman sendiri.
Ingat waktu Idoi dulu ketiban sama reruntuhan.
Di sini.
Astagfirullah. Kamu juga sih.
Masalah aja. Orang saya.
Tidak mungkin hamil. Iya, Kum, maaf, Kum.
Tadi kamu nggak bantuin saya sih.
Coba nih kamu kalau saya giniin.
Moal bingung dengan logika yang bolak balik ini.
Beri saya kekuatan ya Allah.
Sambala sambala bala sambalado.
Terasa pedas, terasa panas.
Aa udah kangen.
Kangen banget nih sama kamu nih.
Iko kaget baca surat dari Mak Suha.
Debbie nggak diurus, nggak pernah dimasakin, selalu dibeli junk food.
Tiap hari ditinggal-tinggal. Ari Aa ngobrol we di warung dari pagi sampai malam.
Tiap malam keluyuran, Debbie jadi sering sakit.
Itu mah tidak.
Benar itu mah.
Saya mah tidak ke mana-mana.
Iko kecewa sama Aa.
Sayang, percayalah itu berita bohong.
Itu mah hoak, itu mah jangan percaya.
Iko gak mau denger alasan Aa.
Pokoknya Debbie harus ada yang urus.
Eh, nanti dulu.
mas suha jahat
jahat mas suha
Suka jahat.
Jahat.
mas suha jahat
mas suha jahat
mas suha jahat
Kalau Ikoh maunya begitu.
Itu biar ada orang yang mengurusi Debbie.
mas suha jahat
Ya kamu tinggal cari orang saja.
Aja.
mas suha jahat
mas suha jahat
Itu mah saya yang urus, Kum.
mas suha jahat
Dan dia kan sehat.
Paling sehat se-Ciraos ini.
Perhiasannya juga banyak.
Bajunya juga mahal-mahal.
Kan kamu juga tahu.
Ya, tapi masalahnya kan si Iko tidak percaya.
Ini semua gara-gara istri kamu, Kum.
mas suha jahat
Coba misalnya si Esi tidak ngasih suratnya Mas Suha ke Iko.
Pasti tidak akan.
mas suha jahat
Ya sudah, kamu cari saja orang yang dipercaya sama Iko.
Ya orang yang dipercaya sama Iko kan ya pasti keluarganya.
Maksudnya.
Sama mertuanya gitu.
Ya.
Kan tidak harus mertua kamu.
mas suha jahat
Si Iko itu tidak menyuruh apa-apa, Kum.
Semuanya terserah saya yang atur.
Ya sudah.
Kalau begitu kamu cari saja orang yang kamu suka.
Dan kalau bisa, anak kamu Debbie juga suka sama orang itu.
Tapi tolong kamu jangan bilang siapa-siapa ya, Kum.
nu nuestra kasan serem sorang itu masih tetap cekat
Aman.
Ada dokter.

Di sini memang semuanya laki-laki, Bu.
Sebagian kerja di luar negeri.
Sebagian di Jakarta.
Kata Pak Kades.
Desa Ciraos ini perlu perhatian lebih.
Kenalkan, ini Bu Clara.
Dia ini dokter puskesmas kita.
Dia ini baru datang dari Jakarta.
Selamat pagi semuanya.
Perkenalkan, nama saya Dokter Clara.
Dan hari ini kita sudah bisa mulai.
Pekan Imunisasi Nasional.
Dok, kita mulai sekarang ya, Dok. Ya, boleh.
pekan indonesia sinasional
Duluan, Kang. Tadi.
pekan indonesia sinasional
pekan indonesia sinasional
saya duluan kang
Duluan.
Saya duluan.
Eh, si Tatang ya saya yang duluan atuh ah.
Tadi saya sudah datang duluan.
Baris, baris, baris.